Kita ke informasi lain, kabut asap sisa kebakaran hutan dan lahan kian pekat menyelimuti Pekanbaru dan sejumlah wilayah Riau pada Jumat pagi.
Jarak pandang pun menurun hingga 300 meter akibat tertutup asap.
Kepekatan udara akibat tertutup asap terlihat jelas di jalan-jalan protokol di Pekanbaru Riau.
Kabut terlihat cukup tebal membuat suasana pagi di Pekanbaru seperti sore karena sinar matahari tidak tembus ke permukaan akibat tertutup asap tebal.
Pengendara maupun warga Pekanbaru terpaksa harus mengenakan masker untuk mengurangi dampak asap.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG Pekanbaru menyatakan selain di Pekanbaru, kabut asap pekat juga menyelimuti wilayah Riau lainnya seperti Dumai dengan jarak pandang 400 meter, Pelalawan 200 meter, dan Indragiri Hulu 300 meter.
Ketebalan asap terjadi akibat peningkatan titik panas yang diindikasikan kebakaran hutan dan lahan di wilayah.
Riau mencapai 239 titik.